Dengan membentangkan spanduk dan poster berisi kekecewaan, puluhan warga menggelar unjuk rasa.
Di SMK Negeri 2 Kabupaten Tangerang, Banten pada Senin. Sejumlah warga yang bermukim di sekitar sekolah
Protes lantaran anak-anak mereka yang telah melakukan pendaftaran saat proses penerimaan.
Peserta didik baru atau PPDB tidak diterima di sekolah favorit tersebut. Menurut warga, banyaknya
Siswa yang diduga merupakan titipan dari anggota dewan menjadi penyebab anak mereka tidak diterima di
SMK Negeri 2 Kabupaten Tangerang. Padahal para siswa yang tidak terima tersebut telah memenuhi kriteria.
Sesuai regulasi masuk sekolah melalui jalur bina lingkungan atau warga yang bermukim di dekat sekolah.
Dugaan adanya siswa titipan dari anggota dewan ini mencuat lantaran tak adanya keterbukaan.
Informasi data kuota siswa dan jumlah siswa yang diterima dari pihak sekolah SMK Negeri 2 Kabupaten.
Tangerang. Terindikasi bahwa PLT Kepsek menyodorkan ke panitia.
Titipan-titipan yang begitu besar, ya, terlalu banyak, hampir 250 sampai 350 siswa-siswi yang
Ada di masuk lewat titipan. Terindikasi ada titipan-titipan oknum wakil rakyat. Nah, kalau
Semua seperti ini, saya bilang, ini akan merusak tatanan kehidupan anak-anak bangsa ke depan.
Menanggapi tudingan warga, pelaksana tugas Kepala SMK Negeri 2 Kabupaten Tangerang menjelaskan, PPDB.
Tingkat SMK tidak menggunakan jalur zonasi, melainkan menggunakan jalur kompetensi. Perlu adu data kepada mereka. Zona prestasi, kita lihat prestasi apa. Namun demikian, untuk mengakomodasi warga yang berada di sekitar
Lingkungan sekolah, panitia PPDB membuka jalur yang dinamakan Jalur Bina Lingkungan dengan kuota.
Terbatas dan telah menerima 132 siswa. Bertambahnya kuota siswa yang diterima dari awalnya 24 kelas.
Menjadi 27 kelas yang merupakan kapasitas maksimal, membuat sekolah tak bisa mengakomodasi semua warga. Terkait
Adanya dugaan siswa titipan anggota dewan, pelaksana tugas Kepala Sekolah SMK Negeri 2 Kabupaten.
Tangerang Kamsono tidak secara gamblang menjawab pertanyaan tersebut. Namun demikian, Kamsono mengakui
Bahwa memang ada siswa titipan yang telah dimasukkan melalui jalur bina lingkungan. Nah ini, jadi.
Sebenarnya bina lingkungan ini bukan hanya ya hampir ya ada LSM, ada pejabat, ada warga masyarakat, ada.

Kurang puas saja gitu. Sudah diakomodir tapi mintanya lebih banyak lagi gitu. Itu yang jadi masalah gitu. Pelaksana tugas Kepala SMK Negeri 2 Kabupaten Tangerang.
Juga menambahkan bahwa ia akan berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan Provinsi Banten agar
Bisa mengakomodasi warga sekitar sekolah yang gagal diterima. Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.